Pas pemilu tiba-tiba di KK gue.
Dikatakan bahwa meskipun mereka sedang mempertimbangkan keputusan di Perancis itu.
Pemimpin daerah itu salah satu tanggung jawabnya adalah menyediakan pangan ya untuk masyarakatnya.
Di apa, si SMP apa sih? Oh.
Terserah Mas itu mau bawa payung atau tidak.
Dan kedua, I love.
Pengen ngeriset lebih mendalam.
Wah, sudah sampai. Saatnya mencoba.
Kalau 155 ini kalau dari segi warnanya udah warna apa ini? Udah Warna merah.
Menu khas Dobo Maluku menunjukkan betapa kayanya pusaka kuliner Nusantara.
Andre juga sebenarnya gayanya juga sama, marah-marah juga coach Andre.
Tapi nama Kak Arief juga nggak lepas dari ini lah Bu ya, SMA 2 Jember ya.
Jadi kalau satu artikel itu nggak tahu berapa puluh buku sebetulnya.
Jangan membuat pedoman tapi nggak pernah dilatihkan.
Di mana tadi kondisi global juga terpengaruh akibat melemahnya daya beli masyarakat.
Sebagai upacara memohon kemudahan arwah mencapai nirwana.
Di sisi lain, Menteri Pertahanan Israel mengatakan bahwa konfrontasi belum usai.
Oke, kita ingin dengar ini evaluasinya dari vaksinasi gelombang pertama karena sampai detik ini kita masih belum dengar nih.
Dan yang tentunya harus kita kejar adalah vaksinasi.
Nah itu parah waktu di WL Camp sampai hampir rasanya nyerah ada hari kedua. Suakit banget nggak kuat aku.
Maka manajemen waktu, tempat, peralatan ini saya kira teman-teman sudah pengalaman.